Sedah Mirah. Ini Bude boleh nyapa ini?
Ini pakai baju apa sayang?
Seneng ya pakai baju adat ya?
Ini Om Kaesang nikah ini sampai malam, Ete semangat ikut terus.
Karena diajak Mbah.
Diajak Mbah ya.
Kalau Sedah Mirah yang paling seneng apa sayang?
Oke, selamat menikmati ya Etes dan juga Sedamira.